Ya, Pak Hasto kan bahasanya selalu gitu ya.
Kalau kemarin kan Pak Hasto sempat nggak percaya dengan statementnya Mas Wali.
Dan bilang kalau Sering bohong. Sering bohong ke PDIP.
Ya, Pak Hasto kan bahasanya selalu gitu ya.
Tapi apakah kemungkinan keinginan Mas Aldi itu nanti bisa terwujud, Mas?
Untuk Pak Jokowi dan Bu Mega ketemu.
Ya kalau saya selalu berpikir positif.
Silaturahmi itu hal yang baik.
Ya, kalau saya selalu berpikir positif.
Tanya ke Pak Hasto ya pasti.
Kalau saya berpikir positif.
Ya nanti diatur lagi waktunya.